Dan untuk mengelaborasinya telah terhubung melalui sambungan Zoom dari luar studio Direktur Eksekutif Indonesian Resources Studies atau IRESS, Marwan Batubara.
Selamat sore Pak Marwan.
Ya, terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Marwan, langsung saja kita elaborasi soal kasus ini.
Apa catatan Anda soal pencurian BBM jenis solar milik Pertamina ini yang baru terjadi 8,8 miliar ini tidak sedikit, Pak?
Ya, saya kira kita jangan terpaku hanya pada volume yang sekitar 21,5 itu saja gitu.
Itu yang paling penting.
Yang kedua, kita jangan.
Menganggap bahwa yang terlibat hanya tadi disebut-sebut 7 orang itu saja.
Karena saya sangat yakin bahwa mereka hanya operator.
Ada mastermind, ada orang orang di level yang lebih tinggi.
Baik itu di sisi swastanya maupun di BUMN nya yang terlibat dalam kasus ini.
Karena itu kita berharap kepolisian bisa menuntaskan kasus ini secara transparan, objektif, dan tidak terpengaruh intervensi dari luar, terutama.
Karena disebut oknum yang terlibat itu adalah anggota legislatif dari satu partai.
Bisa saja ada intervensi untuk cegah.
Jangan sampai nanti.
Yang di atas atas atau mastermind-nya itu justru bisa lolos.
Lalu yang jadi korban hanya yang jadi operator di lapangan.
Itu hal yang saya kira sangat penting untuk terus kita suarakan, termasuk oleh CNN Indonesia.
Jangan sampai seperti kasus di tahun 2005 kalau tidak salah.
Itu kan ada pencurian minyak mentah di Lawe-Lawe.
Di Kalimantan Timur ya, offshore.
Itu kasus itu akhirnya tidak jelas apa ujungnya.
Itu kan kejahatan ya.
Pencurian minyak milik negara.
Tapi memang kalau dibandingkan dengan yang di Tuban ini.
Saya kira justru pencurian di Lawe-Lawe itu dari sisi teknis.
Dan mungkin kalau kita mau.
Di Lawe-Lawe itu lebih sulit.
Itu di tengah laut.
Nah, itu saja tidak bisa.
Nah, kalau yang di Tuban ini kan di tempat bongkar muat.
Pencuriannya bisa lebih mudah.
Karena itu yang terlibat juga saya kira ini bisa lebih gampang diusut.
Jangan sampai yang sulit saja susah diusut.
Ini yang mudah ini.
Malah bisa nanti ada deal untuk akhirnya tidak dilanjutkan.
Oke, Pak Marwan, artinya kemudian Anda ingin mengatakan bahwa kasus ini tidak hanya selesai pada tingkat eksekutor saja,
Sudah diamankan tersangka.
Lalu kemudian ada hal hal penting lain yang perlu diselidiki lebih mendalam.
Begitu siapa otak dari kasus ini.
Termasuk juga dugaan keterlibatan wakil rakyat.
Begitu ya, anggota DPR dalam kasus ini.
Karena memang seperti yang Anda sampaikan agak sulit kemudian tidak curiga jika ada keterlibatan pihak internal.
Siapakah itu yang ini kita tunggu.
Artinya secara pengawasan dan tingkat keamanannya memang cukup sulit untuk ditembus begitu.
Ya, saya kira karena memang si mastermind dan orang-orangnya.
Berkepentingan di level-level atas itu melihat tensi keuntungan.
Lalu ada terbuka kesempatan untuk bekerja sama dengan oknum oknum tertentu di BUMN.
Maka mereka memang berupaya supaya ini bisa berhasil.
Dan karena itu tadi saya katakan jangan cuma melihat.
Pada saat kejadian beberapa hari yang lalu.
Tapi justru harus dikembangkan untuk menemukan bahwa ini sudah jadi sebelum sebelumnya.
Dua, kapalnya juga.
Saya yakin bukan cuma satu itu saja.
Karena konon pemilik kapal ini punya sekitar 7 atau 8 kapal.
Mengangkut.
BBM.
Sebaliknya dari sisi BUMN.
Kalau bisa begitu bebasnya pencurian itu berlangsung.
Di tempat terbuka, tempat di mana bongkar muat BBM itu sudah rutin.
Dilakukan oleh kapal kapal Pertamina.
Atau kapal kapal yang memang resmi untuk mengangkut.
ini adalah objek tanah nasional
Lalu dengan begitu saja curian itu mudah terjadi.
Maka kita memang sangat layak untuk menggugat, mempertanyakan bagaimana peran pengamanan.
Dan juga orang orang di level atas di Pertamina itu terlibat dalam kasus ini.
Artinya memang ini akan panjang begitu ya Pak Marwan.
Sampai kemudian Anda dan teman-teman juga mengirimkan surat begitu sampai ke presiden.
Bahwa kasus ini jangan sampai hanya berakhir di kasus penetapan tersangka eksekutor di lapangan begitu ya.
Atau seperti apa sebenarnya yang ingin didesak dari surat yang Anda kumpulkan bersama teman-teman?
Ya, di samping hal-hal yang saya sebut tadi, juga yang sangat penting adalah jangan sampai kasus ini bisa dipetieskan.
Karena adanya deal politik. Itu sebabnya misalnya kita sebutkan supaya proses penyelidikan, penyidikan ya yang dilakukan oleh Polri.
Polisi Airut ini jangan sampai terhenti atau diintervensi akibat adanya proses di DPR melalui MKD yang sifatnya itu kan lebih kepada politis.
Kalau sudah nanti politis masuk, semuanya bisa hilang. Semuanya bisa tidak berlanjut seperti misalnya kita ingat kasus iktp.
Begitu banyak nama yang terlibat secara resmi diterbitkan oleh KPK, yang menjadi korban itu hanya beberapa orang saja.
Salah satunya itu Setnov ya, Pak Setnov. Lain-lain sebetulnya kan terlibat terima uang.
Dan dana yang dikorupsi itu kan lebih dari 1 triliun.
Karena deal politik di DPR akhirnya cuma satu yang kena, yang lain itu masih bebas dan malah sekarang ini berkeliaran ya.
Apakah jadi kepala daerah atau tetap jadi anggota DPR.
Jadi maksud saya bahwa kita harusnya mengawal kasus ini supaya jangan sampai justru hilang karena kepentingan politik, deal politik.
Sebaliknya kita juga inginkan dari partai ya yang anggotanya terlibat.
Itu tunjukkanlah komitmen kerakyatan.
Bahwa yang terlibat itu adalah wakil rakyat, mestinya melindungi kepentingan rakyat, kepentingan negara, dan ini juga objek vital nasional.
Guna pelayanan kepada publik dan rakyat.
Justru ini dikalahkan karena adanya deal politik atau kepentingan politik.
Artinya kemudian aspek hukum masih menjadi yang prioritas untuk menyelesaikan dan mengungkap kasus ini.
Tanpa harus diseret ke ranah politik.
Tapi dari yang Anda sampaikan sepertinya memang Anda cukup konsen begitu ya.
Bahwa ada keterlibatan aktor aktor politisi begitu dalam kasus ini.
Anda punya catatan apa soal ini?
Kuncinya akan seperti apa untuk memastikan jika yang kita inginkan secara bersama sama tadi ini bisa dikawal begitu tanpa harus dipetieskan seperti yang Anda sampaikan?
Ya, kita berharap sebetulnya minimal dari partai di mana anggota DPR itu menjadi anggotanya, itu menunjukkan komitmen.
Jangan sampai nanti baru digugat oleh rakyat atau LSM itu melakukan tindakan.
Nah, tapi justru sebaliknya kita juga tidak berharap ya, partai itu.
Itulah sebabnya tadi kita berharap sebenarnya polisi tidak cukup hanya berhenti di awal bersemangat menyiarkan kasus ini ya.
Dengan detail tadi kita dengar di awal.
Tapi nanti belakangan itu tidak ada kelanjutannya.
Atau malah tidak berani.
Mengungkap akibat adanya.
Kekuasaan, terutama yang ada.
Partai-partai politik dan kepentingan.
Antar partai di kekuasaan.
Oke, Anda ingin mengatakan.
Bahwa Pertamina tidak berkutik begitu kalau.
Memang ada keterlibatan aktor aktor politisi begitu?
Bahwa di samping.
Ini harus diungkap.
Pertamina pun harus berani.
Bukan seperti tadi yang disebutkan itu.
Tapi kita mau Pertamina pun.
Kepentingan rakyat melalui.
Ikut terlibat mengusut.
Sampai tuntas orang-orang internal.
Kita ingatkan bahwa.
Ini yang tertangkap.
Sekian orang dan itu melibatkan.
Orang operasional di SPM.
Tempat bongkar muat itu.
Oke, baik Pak Marwan.
Sangat yakin dan umumnya.
Kita dari pengamat.
Yang menulis surat itu sangat yakin.
Bahwa ini tidak hanya melibatkan orang.
Yang di lapangan itu.
Baik, baik Pak Marwan, kita sudah dapat poinnya.
Artinya kita tunggu bagaimana hasil.
Penyelidikan kasus ini.
Dan kita kawal secara bersama agar kemudian.
Mastermind-nya atau otak dari.
Wakil rakyat begitu yang duduk di DPR.
Ini bisa terungkap dan.
Clear begitu ya.
Terima kasih Pak Marwan.